Selamat malam para hadirin yang sudah hadir saat ini dan tentunya para pemirsa di rumah.
Hanum, sesaat lagi kita akan menyaksikan bersama debat Cawapres Pilpres.
Dan kalau kita bicara soal debat cawapres, tentunya ini ada beberapa proses yang tidak bisa kita lewatkan.
Salah satunya yang tentunya berkaitan dengan pertanyaan.
Ini yang paling krusial, Roland. Tapi kita berkenalan dulu bersama saya Aziza Hanum.
Saya akan menemani Anda, kami berdua akan menemani Anda untuk melewati beberapa prosesi penting ini sebelum debat yang bikin deg-degan malam nanti.
Kamu sudah deg-degan?
Saya udah deg-degan.
Jadi memang seperti kalau tadi Roland menyebutkan prosesi-prosesi penting yang ada.
Jadi sekarang kita akan mengawali malam debat Cawapres Pilpres 2019 ini.
Dengan penandatanganan berita acara dari panelis ke KPU.
Penyerahan ya, betul.
Penyerahan pertanyaan yang sudah dibuat oleh para panelis yang akan diserahkan langsung kepada KPU.
Jadi ini buktinya bahwa nih panelis udah selesai bikin PR-nya, giliran KPU ya.
Amanatnya udah dilaksanakan dengan baik ya.
Dan yang selanjutnya kita akan juga punya sesi pengundian untuk penentuan pertanyaan, Roland.
Betul, dan tentunya di panggung bersama kita sudah hadir 9 panelis.
Ada juga komisioner KPU yang sudah ada di atas panggung bersama kita.
Dan ini juga ada perwakilan dari Bawaslu. Selamat malam.
Ada juga perwakilan dari kandidat 01 dan 02. Selamat malam.
Dan moderator kita yang paling tampan di ujung sana.
Semuanya sudah dengan senyum yang sumringah ya, Roland ya.
Dan kita akan mulai berita acara penandatanganannya.
Baik, kalau begitu ya.
Penyerahan pertanyaan ya.
Kita persilahkan dari pihak panelis dan juga dari pihak KPU untuk
Melakukan penandatanganan berita acara sebagai tanda bahwa pertanyaan ini sudah diserahkan dari panelis ke KPU.
Iya, kita lihat sudah dilakukan penandatanganan. Ya.
Yang saat ini sedang menandatangani adalah Profesor Yos Johan.
Selaku koordinator dari panelis yang tugasnya ini membuat pertanyaan untuk debat malam ini. ya,
Dan ini juga ditandatangani oleh Komisioner KPU juga, Pak Wahyu Setiawan.
Dan ini ada.
20 pertanyaan Hanum yang telah disusun. Banyak ya.
Tapi hanya 5 pertanyaan.
Ada 5 pertanyaan untuk setiap tema.
Oke, 5 pertanyaan dan empat topik. Ada empat maksud kami.
Gitu ya, topik utama itu kita punya topik pendidikan.
Kita punya topik kesehatan, ketenagakerjaan, dan juga sosial dan budaya.
Nah, itu sudah selesai ditandatangani berita acara penyerahan pertanyaan kepada KPU. Selesai ya? Betul
Kalau begitu kami persilakan kepada bapak-bapak yang lain untuk kembali ke tempatnya masing-masing.
terima kasih banyak
Kasih banyak untuk semua pihak panelis.
Silakan kembali ke tempatnya masing-masing dan menikmati hasil jerih payah beberapa bulan belakangan ini ya.
Meramu pertanyaan ini.
Ada yang kembali ke tempatnya masing-masing.
Ada juga yang tinggal ya, Hanum.
iya ada yang kita culik tetap ada di panggung
gak boleh kemana mana
Ini yang tinggal yang sudah terlihat ada perwakilan dari Cawapres.
01. Selamat malam, Bapak.
Pak Ario Bimo dan juga dari 02 ada Pak Chandra.
So, ini sekarang Roland.
Kita akan menjalankan sebuah undian.
Mohon maaf, ini bukan undian dapat hadiah begitu ya.
Oh, bukan hadiah ya?
Ini undian mendapat pertanyaan.
Jadi sekali lagi kami ingatkan ini adalah undian untuk mendapatkan pertanyaan untuk setiap tema yang sudah kita sebutkan tadi.
Ada pendidikan, kesehatan, kemudian ketenagakerjaan sosial dan budaya.
Bukan urutan menjawab ya.
Bukan urutan menjawab sekali lagi, karena urutan menjawab sudah ditentukan oleh KPU.
Jadi tujuan dari pengundian ini tentunya kita menganut.
Keterbukaan dan transparansi.
Transparansi.
Tidak ada yang ditutup-tutupin gitu.
Tidak ada yang ditutup-tutupi.
Dan tentunya tidak ada tendensi pertanyaan yang didesain begitu, kan suka ada isu-isunya.
Gitu ya. Untuk menguntungkan salah satu pihak atau bahkan menyerang pihak yang lain tidak ada di sini ya.
Semua terbuka, transparan, bisa dilihat secara langsung.
Oke, sepertinya udah ready ya. Kita langsung bergerak ke sini.
kita langsung bergerak disini
Saya sudah penasaran untuk menjelaskan. Silakan Hanum, ini apa maksudnya fishbowl?
Oke, ini fishbowl bukan sembarang fishbowl, saudara-saudara sekalian, bapak-bapak sekalian, ini fishbowl sakti.
Di mana terdapat 5 fishbowl di depan kita ini sekarang, Roland.
Di depan saya dan Roland ini terdapat satu dan empat di sebelah sana.
Jadi di fishbowl yang ini nanti para perwakilan dari kandidat cawapres akan bersama-sama memasukkan tangan ke dalam sini.
Ada 4 nomor yang mewakili 4 topik utama yang akan menjadi pertanyaan utama pada debat malam nanti.
Nah, kalau begitu kita langsung saja. Tapi saya
Bergeser ke fishbowl yang ada empat di situ ya. Boleh.
saya tinggal kamu sebentar ya
Saya akan kangen kamu.
Pak Chandra dan juga Pak Bimo.
Halo, selamat malam.
Segar nggak malam ini bagaimana?
Iya, ini sesuatu yang baru.
Bukan seperti yang debat-debat kemarin.
Tapi kita lihat ini sebagai sesuatu yang cukup fair.
Untuk bisa kita ikuti dengan disaksikan para pemirsa.
Oke, kalau Pak Chandra juga sama lah ya kurang lebih ya.
Kita udah siap.
Siap langsung masuk ya.
Jadi kita akan langsung saya menjelaskan mekanismenya sekali lagi.
Jadi perwakilan dari Cawapres 01 dan perwakilan dari kandidat Cawapres 02 ini.
Akan memasukkan tangan bersama-sama ke dalam bola.
Masing-masing harus mengambil dua buah bola.
Harus mengambil dua buah bola.
lalu nanti akan ditunjukkan ke arah kamera

Di mana bola-bola ini akan menentukan kira-kira di mana bapak-bapak ini wajib mengambil pertanyaan di fishbowl yang sudah tersedia di posnya Roland di sana.
Ini akan menentukan dua topik pertanyaan masing-masing di fishbowl di sana ya.
Kita mulai ya, sudah siap ya?
Satu, dua, tiga, silakan.
Ambil dua bola yang akan menentukan masing-masing dua topik pertanyaan yang akan dibaca oleh moderator. Putar, putar, putar, putar. Aduh.
Oh, nggak ada ikannya.
Langsung silakan dikeluarkan bolanya.
Pak Chandra, Pak Bimo?
Satu, satu lagi.
Kok takut-takut gitu sih Pak Bimo?
Satu lagi dong Pak Bimo.
Masih ragu-ragu gitu.
Kita lihat bola-bola mana saja yang sudah didapatkan.
Boleh ditunjukkan ke arah kamera sambil saya mau lihat juga.
Perwakilan kandidat Cawapres 01 mendapatkan 1 dan 2.
Oh, ini berurutan, Roland.
Berarti topiknya adalah topik pendidikan dan kesehatan fishbowlnya.
Lalu untuk Pak Chandra, perwakilan dari Cawapres 02 mendapatkan nomor 3 dan 4.
Berarti topiknya adalah ketenagakerjaan dan juga sosial dan budaya.
Karena nomor satunya ada di kandidat cawapres.
01. Kami persilakan Pak Bimo untuk jalan dulu.

Sekarang giliran saya di sini ya.
Untuk perwakilan dari Cawapres 01 yang berhasil mendapatkan nomor 1 dan 2.
Berarti akan mengambil dari fishbowl nomor 1 dengan tema pendidikan terlebih dahulu.
Boleh diaduk-aduk dulu.
Ada 5 bola di situ di dalam fishbowl dan akan dipilih satu saja.
Bisa diperlihatkan ke saya?
D. Bisa diperlihatkan dengan nomornya?
Berhak mendapatkan amplop pertanyaan Delta atau D dari Fishbowl dengan tema pendidikan.
Kita perlihatkan amplopnya sekali lagi.
Masih tersegel dengan baik.
Ini masih rapi dan aman.

ini masih rapi dan aman
Jadi semua cawapres akan menjawab pertanyaan dari amplop D untuk tema pendidikan.
Baik, saya serahkan lagi yang satu ini saya ambil.
Selanjutnya untuk tema kesehatan dari Fishbowl 2, silakan diambil Bapak.
Boleh diaduk-aduk dulu seperti tadi.
Biar lebih panas.
Oke, bisa diperlihatkan kamera di depan.
Untuk fishbowl nomor 2 dengan tema kesehatan mendapatkan amplop pertanyaan C.
Cawapres nanti akan menjawab dari amplop C untuk tema kesehatan.
Dan semua akan menjawab pertanyaan yang sama.
Terima kasih. Kita lihat kembali.
Akan dimasukkan ke dalam kotak.
Yang transparan.
Baik, saya ambil kembali.
Terima kasih, Bapak.
Kita persilakan perwakilan kandidat.
Selanjutnya dari perwakilan Cawapres 02.
Silakan mengambil dari fishbowl nomor 3 dengan tema ketenagakerjaan.
Harus lama nih kalau Pak Chandra katanya.
Untuk fishbowl dengan ketiga dengan tema ketenagakerjaan mendapatkan amplop pertanyaan A.
Perlihatkan ke kamera.
Sekali lagi amplopnya akan diangkat.
Oke, kita lihat lagi amplopnya untuk tema ketenagakerjaan adalah A.
Masih tersegel juga?
Masih aman ya.
Kita mengedepankan asas transparansi.
Dan semua bisa menyaksikan sendiri.
Dimasukkan ke dalam kotak.
Transparan maksud kami.
Dari Fishbowl keempat dengan tema sosial dan budaya.
Sepertinya senang mengaduk-aduk, Pak ya.
Nanti setelah ini saya coba rasanya seperti apa.
Seneng Pak Chandra nih sepertinya di dalam fishbowl ya.
E untuk tema sosial dan budaya.
Fishbowl 4 mendapatkan pertanyaan dari amplop E.
Bisa diangkat Bapak amplopnya, bisa disaksikan.
Amplopnya masih disegel.
Masukkan ke dalam kotak transparan.
Selanjutnya kalau tadi sudah pengundian pertanyaan sudah ditentukan.
Sekarang kita akan masuk ke proses penguncian.

Jadi kotak ini akan dikunci langsung oleh KPU.
Yang nanti akan dipegang kuncinya dan disimpan.
Dan tentunya ini ada dalam pengawasan super ketat ya, Roland ya.
Jadi hanya panelis yang sejauh ini mengetahui isi dari pertanyaan.
Sampai nanti malam akan dibuka oleh moderator.
Jadi kerahasiaan pertanyaan terjaga.
Bahkan kotak pertanyaan ini juga, Hanum.
Akan terus dipantau kamera.
Hingga kembali nanti akan dibuka oleh panelis.
Atau pada debat nanti ya.
Yang akan dibacakan oleh moderator.
Oke, silakan.
Silakan dibawa langsung ke meja, Bapak.
Kita pindahkan ke meja panas. Kita akan saksikan bersama.
Di depan sana.
Kotak ini terkunci dengan baik.
Pak Afif dari Bawaslu di.
Oke, sudah meletakkan kotaknya di situ.
KPU dan juga Bawaslu.
Sepertinya proses ini sudah selesai ya. Betul.
Saya akan kembali dulu ke posisi saya.
Sini Roland, saya tarik lagi kembali ke sini.
Saya tidak bisa membiarkan kamu berlama-lama sendiri di sini.
Oke, kita harus review kembali, Roland.
Tadi siapa mendapatkan amplop huruf apa?
Oke, bisa saya review kembali.
Untuk topik pendidikan dan juga topik kesehatan.
Tadi adalah perwakilan kandidat cawapres.
01 akan mendapatkan.
Yang mendapatkan topik pendidikan pertanyaan dari amplop D.
Lalu selanjutnya mendapatkan topik kesehatan amplop C.
Dan selanjutnya untuk perwakilan dari Cawapres 02.
Untuk topik ketenagakerjaan tadi sudah diambil mendapatkan amplop A.
Kemudian selanjutnya untuk topik kesehatan juga.
Sorry, maksud saya sosial dan budaya.
Mendapatkan amplop E.
Sekali lagi kami tekankan bahwa nanti semua kandidat ini akan menjawab.

Betul. Begitu ya.
Jadi tidak ada kandidat yang akan menjawab pertanyaan yang lain.
Oke, kalau gitu sepertinya harus kita akhiri sesi kali ini.
Saya ucapkan terima kasih terlebih dahulu. Terima Kasih.
Untuk kepada para perwakilan Cawapres 01 dan juga 02 KPU Bawaslu.
Dan juga dari Prof Yos.
Moderator yang paling ganteng malam hari ini.
Dan tentunya kita sesaat lagi akan menyaksikan langsung.
Untuk itu saat ini saya Roland Lagonda.
Dan saya Aziza Hanum mohon undur diri.
Selamat malam dan.